Hari Ginjal Sedunia, Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia.
Kementerian Kesehatan Indonesia Hydrant Working Group.
Bersama pihak swasta memantapkan kolaborasi gerakan Ayo Minum Air.
Untuk mendorong gaya hidup sehat dan pencegahan gangguan ginjal.
Momentum ini juga digunakan sebagai refleksi penyediaan sanitasi.
Dan kebutuhan air minum yang memadai untuk segala lapisan masyarakat.
Gerakan Ayo Minum Air kembali diluncurkan sebagai gerakan kolaborasi nasional.
Setelah tahun lalu dilakukan di 10 provinsi.
Acara yang dihadiri 800 siswa sekolah dasar dan ibu PKK ini berisi edukasi tentang hidrasi.
Kebersihan air minum, dan budaya minum setidaknya 8 gelas sehari.
Berdasarkan studi Global Burden of Disease tahun 2017,
Penyakit ginjal kronis termasuk dalam 10 besar penyakit yang paling banyak menelan korban meninggal dunia.
Untuk tumbuh kembang anak, hidrasi.
Yang baik juga penting untuk meningkatkan konsentrasi belajar dan daya tahan tubuh.
Oleh sebab itu salah satunya mengapa hidrasi sehat pada anak-anak.
Pada anak pelajar juga penting ditekankan.
Karena itu juga mempengaruhi performa dalam belajarnya salah satunya.
Selain itu, kalau di otot misalnya juga kan jumlahnya cukup besar.
Sekitar 70% juga.
Nah, itu dapat mempengaruhi apa yang paling mudah kalau kita berolahraga, yaitu kram.
Makanya setiap habis sedang berolahraga atau habis berolahraga, sebelum berolahraga kita harus minum air.
Nah, dalam air minum yang aman bukan hanya aman secara pemeriksaan laboratorium.
Tapi dari sisi 4K saya bilang ya, kuantitas kecukupan jumlahnya, yang kedua kualitas.
Artinya kualitas air minum itu dari nanti pemeriksaan tidak atau bebas mikrobiologi, fisika, kimia.
Kemudian keterjangkauan, semua masyarakat harus bisa akses dalam.
Waktu 30 menit, ya di mana pun berada, itu harus bisa akses untuk air minum yang aman.
Yang keempat, ini harus continue, harus berlangsung 24 jam.